Daripada apa ngumpulin orang buat mukulin si Ucuy.
Mendingan apa cari Mimin.
Anak itu harus dikasih pelajaran sama.
Karena dia sudah mempermainkan keluarga kita.
Seandainya aja makam mbah kita teh masih adanya.
Kita masih bisa berasa dekat sama mereka.
Ya tapi begitu, sayangnya jejak makamnya aja udah gak ada.
Iya ya, jadi sedih.
Terbayang tidak suatu saat nanti.
Di Cibarengkok itu dibangun tempat wisata malam.
Dan di atas makam mbah kita.
Dari mana saja, Kang?
Aduh, kelihatannya ini wajahnya teh happy pisan nih.
Pasti lagi seneng ya.
Iya, Ceng. Kan hubungan saya sama si cucu sudah membaik.
Saya mah terima kasih sekali sama seluruh warga Cibarengkok.
Karena sudah menjaga cucu sampai saat ini.
Ih, cukup.
Atuh kum.
Saya harus pergi lagi.
Tapi nanti bakal balik lagi ke sini.
Kan tadi dia bilang mau balik lagi kan?
Terus gimana tuh, Kang?
Ini teh Akang lagi nanya nanya dulu.
Tapi Mimin jangan bilang dulu sama apa ya.
Nanti akan kabarin lagi.
Yaudah ya, Min.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang Barna.
Kos, utang saya tempo hari berapa?
Oh, udah dibayar sama cucu, bayarnya teh ke engkom.
Oh, sudah dibayar.
Aduh kos, kalau begitu mah pamit ini.
Tumben Barnas inget bayar utangnya.
Manusia mah memang begitu, Wak.
Sifatnya teh suka berubah.
tuh ada lagi siapa
aduh apa sih
Kamu teh habis dari mana cuy?
Dari rumah Mimin.
Tapi kok abis ketemu Mimin teh mukanya sedih kayak gitu?
Gak jadi nikah deh.
Hah? Gak jadi nikah? Kenapa?
Cuy gak bisa urus surat-suratnya ke KUA, gak punya KTP.
Ya itu mah gampang atuh cuy, kamu teh tinggal bikin aja.
Gak bisa deh, gak punya kakak.
Maksudnya teh kartu keluarga.
Ya Allah, cuy. Kamu teh kan punya kakak.
Kamu teh ikut kakaknya emak.
Iya beneran cuy.
Sekarang Neng teh mau dagang jadi gak tenang.
Takut dikejar kejar sama Pak Tatang.
Tatang cuma ngejar orang yang naik motor, Teh.
Kalau nggak naik motor mah aman.
Ke mana aja Mang Ocad? Baru kelihatan.
Mang Ocat, ngider ke mana aja?
Saya ngider di Ciraos aja.
Kok nggak kelihatan?
Kirain Mang Ocat udah gak dagang lagi.
Kalau saya nggak jualan gimana tukang?
Saya makan dari mana?
Bagaimana semuanya, Damang?
Kang Ocat, ini utang saya yang tempoh hari.
Sudah dibayar sama cucu, Kang.
Oh, sudah. Alhamdulillah.
Ayo permisi. Assalamualaikum.
Iya, Pak, sebentar.
Pak. Daripada apa ngumpulin orang buat mukulin si Ucuy.
Mendingan apa cari Mimin.
Anak itu harus dikasih pelajaran sama.
Karena dia sudah mempermainkan keluarga kita.
Bapak, si Ucu itu kan.
Karena gak punya KK sama KTP.
Dia itu gak mempermainkan keluarga kita.
Dia serius mau nikahin anak kita Mimin, apa?
Nah, itu si Mimin pulang.
Ama nggak usah cemas lagi ya.
Ngapain kamu datang ke sini lagi?
Ini kakaknya, Pak.
ini dia pak
Aku
ibu di mana
Aku.
Aku
Aku